Pekan Raya Jakarta atau Jakarta Fair 2022 kembali digelar tahun ini.
Setelah 2 tahun absen karena pandemi.
Pameran multiproduk terbesar di Asia Tenggara ini.
Mendapat sambutan hangat masyarakat.
Terbukti pembukaan dipenuhi oleh pengunjung.
Godaan diskon menjadi daya tarik masyarakat datang ke Jakarta Fair.
Nyari diskonan juga kayak banting harga, terus sama hiburan anak juga. Ya, iya liburan anak. Ya gimana ya, diskonnya lebih banyak di sini sih.

Anak-anak mainan. Persenannya tuh lebih diskon di sini sih. Misalnya di sana cuma dapat 2, di sini 3 gitu. Jadi memang lebih diskon di sini lebih banyak lah.
Gelaran PRJ tahun ini diikuti oleh 2.500 perusahaan peserta.
Dalam 1.500 ton.
Selain pameran produk, pengunjung juga bisa menjajal aneka makanan.
Tersaji berbagai jenis makanan.
Mulai dari produk-produk siap saji.
lalu ada makanan makanan
Khas Korea, khas Barat.
Dan tentu saja makanan khas Betawi.
Dan tak lengkap.
Rasanya kalau ke Jakarta Fair tidak beli kerak telur.
Bang, kerak telur satu bang ya.
Pameran ini juga menjadi alternatif rekreasi untuk anak-anak.
Jadi di PRJ nggak cuma kita belanja,
Tapi kita juga bisa main nih seperti ini.
Kegiatan ini akan digelar selama 39 hari.
Dari tanggal 9 Juni hingga 17 Juli.
Direktur Marketing JIExpo, Ralph, mengatakan,
Jumlah pengunjung yang datang akan terus meningkat.
Terutama di akhir pekan.
Sehingga ia menerapkan penjualan tiket terpisah.
Antara pameran dengan konser.
Agar tidak melebihi kapasitas pengunjung di area panggung utama.
Dari masyarakat itu luar biasa, besar sekali.
Saya rasa ini adalah salah satu hari ketiga yang jumlah pengunjungnya terbanyak.
Memang kita belum bisa lihat nilainya apa jumlahnya berapa.
Karena kan ini berjalan terus arusnya.
Tetapi dari pembukaan hari pertama sampai hari kedua kemarin,
Itu jumlah pengunjungnya juga bagus.
Sejalan dengan tema Jakarta Fair Bangkit Kembali.
Diharapkan dengan diselenggarakannya pameran ini,
Akan membangkitkan kembali ekonomi dari skala lokal hingga ke global.
Pada tahun 2019, penyelenggaraan Jakarta Fair dapat menyedot sekitar 6,8 juta pengunjung.
Dengan perputaran uang sekitar 7,5 triliun rupiah.
Pada tahun 2022 tidak ada target khusus.
Tapi setidaknya dapat menyamai perolehan pada tahun 2019.
Yang penting penyelenggaraan Jakarta Fair 2025.
Dapat menggiatkan kembali perekonomian yang terpukul setelah pandemi.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.